Revisi Undang-Undang Tindak Pidana Terorisme kembali disorot pasca kerusuhan di Makobrimob dan rentetan teror bom di Surabaya, Jawa Timur.
Di tengah desakan sejumlah pihak agar revisi undang-undang tersebut segera diselesaikan.
Muncul perdebatan pihak mana sebenarnya yang menunda pembahasan revisi Undang-Undang Anti Terorisme itu.
Pasca teror bom yang terjadi di tiga gereja Surabaya, revisi Undang-Undang Anti Terorisme yang telah dibahas 2 tahun lamanya kembali didesak untuk segera dirampungkan.
Sebagian pihak menyalahkan DPR yang membuat penyelesaian revisi undang-undang tersebut tertunda.
Namun Ketua DPR Bambang Soesatyo menegaskan pihak yang meminta pembahasan revisi undang-undang tersebut ditunda adalah pemerintah, seperti dikutip detik.com.
Menurut Ketua Pansus Revisi Undang-Undang Terorisme Muhammad Syafiei, proses penyelesaian undang-undang masih terhambat soal definisi.
Hal senada diungkapkan anggota Pansus Revisi Undang-Undang Terorisme Komisi 3 DPR RI Arsul Sani.
Arsul tak menampik bahwa permasalahan.
Dalam pembahasan revisi Undang-Undang Terorisme tinggal soal definisi terorisme.
Karena kan memang tinggal menyisakan satu masalah, satu pokok bahasan, yaitu definisi terorisme.
Yang itu pun sesungguhnya sebelum masa sidang kemarin itu berakhir, itu sebetulnya sudah mengerucut.
Mengerucutnya apa? Mengerucutnya ada dalam pilihan, dua pilihan.
Yang pertama, memasukkan.
Frasa adanya motif atau kepentingan politik, ideologi, dan atau ancaman terhadap keamanan negara itu di dalam batang tubuh sebagai bagian dari definisi.
Nah, alternatif yang kedua itu tidak memasukkan frasa-frasa itu.
Ketika diwawancara detik.com Senin lalu, Arsul mengatakan masih ada tiga fraksi yang perlu dilobi agar revisi Undang-Undang Terorisme bisa diselesaikan.
Sebaliknya, soal definisi menurut Kepala Badan Pembinaan Hukum Nasional Enny Nurbaningsih, pemerintah menolak karena definisi tersebut tidak terlalu penting.
Jika terorisme didefinisikan bisa menyulitkan pembuktian di muka hukum seperti dilansir detik.com.
Pasca teror di Surabaya, Presiden Joko Widodo kembali meminta revisi Undang-Undang Terorisme diselesaikan.
Presiden bahkan siap menerbitkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang jika revisi undang-undang itu tidak selesai pada Juni 2019.
Ketika Presiden menyatakan akan mengeluarkan Perpu jika revisi Undang-Undang Terorisme tidak kunjung kelar, muncul beragam tanggapan.
Siapa sebenarnya pihak yang membuat RUU terorisme ini macet dibahas?
Kami akan coba membuat terang soal ini malam ini dengan Ajeng Gandini yang merupakan peneliti dari ICJR.
Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Nasir Jamil, anggota Pansus RUU Terorisme. Selamat malam, Bang Nasir.
Terima kasih sudah hadir. Saya ingin tanya dulu sebenarnya letak pertanyaan kemudian publik mengatakan.
Presiden menyebut segera selesaikan, kalau tidak saya keluarkan perpu, kurang lebih seperti itu.
Kemudian tapi bagaimana presiden menyatakan itu.
Kalau tidak selesai akan keluarkan perpu. Dari DPR sempat menyalahkan bahwa itu masalah internal pemerintah soal definisi terorisme.
Jadi sebenarnya ini ingin saya tanyakan, ini masih macet tidak? Dan yang kedua, kalau macet itu memang letak macetnya di mana sih?
Ya, sebenarnya kan kita terlalu reaktif ketika ada satu peristiwa, ada kecenderungan untuk kemudian membela diri dan menyalahkan orang lain.
Ini sepertinya sering kali membudaya dalam kehidupan demokrasi kita.
Ya, reaktif dan cenderung membela diri dan menyalahkan orang lain.
Reaktifnya yang bagaimana nih?
Artinya ketika ada kejadian seperti itu lalu kemudian selalu dikambing hitamkan bahwa ini molor.
Molornya RUU terorisme menyebabkan terjadinya hal seperti itu.
Padahal kan sebenarnya dua hal yang berbeda. Dua hal yang berbeda sebenarnya.
Ketika waktu masa sidang yang lalu, penutupan masa sidang lalu itu, kita sepakati perpanjangan.
Kita sepakati perpanjangan.
Jadi pemerintah dan DPR.
Menyepakati itu untuk diperpanjang masa pansus ini.
Oke, saya buat clear lagi ya. Itu jadi yang sepakat memperpanjang tidak hanya DPR.
Iya, pemerintah juga demikian.
karena pemerintah ikut dalam bagian pembentukan bentukan
Dong. Jadi kalau kita lihat apa namanya notulensi di persidangan, itu jelas bahwa memang sebenarnya bukan kita ingin membela diri.
Tapi memang pemerintah yang belum solid.
Pemerintah belum solid.
Pemerintah belum solid, terutama bagaimana mensinergikan peran TNI dalam penanggulangan terorisme.
Kemudian juga polisi.
Nah, jadi di situ kemudian banyak pembahasan, banyak tergerus waktu ya pembahasan di seputaran masalah tersebut.
Bahkan ada rapat di kantor Menko Polhukam terkait masalah ini.
Dan karena itu kita waktu itu minta kepada pemerintah agar mereka solid dulu.
Mereka punya satu visi yang sama, punya satu pandangan yang sama terkait bagaimana kemudian pelibatan TNI di dalam undang-undang ini.
Karena nanti ketika dilibatkan itu ada konsekuensinya.
Ada konsekuensi, bukan hanya.
Definisi yang berbeda itu, pelibatan dan itu berbeda itu maka ada konsekuensi yang berbeda.
Dong, jadi ketika itu dimasukkan, lalu itu pasti ada konsekuensi nantinya.
Konsekuensi anggaran, konsekuensi posisi, kedudukan dan sebagainya gitu.
Bang Nasir, yang ingin saya tanyakan kalau tadi disebutkan Bang Nasir meminta pemerintah.
Jadi pertama ada disepakati diperpanjang.
Oke, itu yang sepakat memperpanjang adalah DPR dan pemerintah.
Kenapa diperpanjang? Karena masih belum adanya satu visi antara pemerintah.
Ya, itu satu.
Yang kedua, sebenarnya semua sudah selesai.
Tapi memang ada soal definisi yang belum selesai.
Karena masing-masing fraksi berbeda.
Ada yang memerlukan, ada yang mengatakan ya udah kita ambil, kita kutip saja, kita ambil saja, kita sadur saja.
Apa yang sudah ada dalam undang-undang terdahulu tentang terorisme itu.
Ya kan, bahwa terorisme adalah bla bla bla bla bla bla gitu.
Adalah kegiatan yang membuat orang takut.
Ya kan, dan lain sebagainya.
Nah, ada juga fraksi kemudian mengatakan ya kita perlu buat definisi ya agar kemudian tidak melebar ke mana-mana.
Sehingga tidak ada fenomena salah tangkap dan lain sebagainya.
Tidak mencurigai pihak-pihak yang dianggap ini.
Jadi ada misalnya aparat keamanan melihat bahwa kelompok teroris ya begini modelnya.
Ya, ada begini modelnya.
Nah, makanya kita perlu untuk membatasi.
Supaya tidak berpotensi terjadi penyalahgunaan wewenang gitu loh.
Jadi saya ke Mbak Ajengnya harus saya tunda dulu ya.
Saya lanjut sedikit ke Bang Nasir.
Jadi sebenarnya dari DPR yang masih butuh pembahasan lagi itu ada.
Dari perbedaan antar fraksi ada.
Oke, soal definisi itu ada di DPR letaknya ya, yang belum sepakat ya?
Iya, pemerintah juga.
Masih beda juga?
Ya, bukan beda.
Pemerintah juga terkait dengan misalnya definisi motivasi politik, ya motivasi ideologi dan sebagainya.
Tujuan politik dan terkait ideologi.
Ya, jadi masih ada perbedaan-perbedaan seperti itu.
Tapi sebenarnya menurut saya juga ini tidak begitu apa ya, begitu apa istilahnya.
Tidak meruncing sekali sebenarnya.
Tidak meruncing sekali perbedaan itu.
Nah, karena waktu itu karena penutupan masa sidang, masa sidangnya sudah mau berakhir.
Sementara ini belum selesai.
Sehingga kemudian diperpanjang begitu.
Kemudian kejadianlah seperti ini.
Ketika diperpanjang reses.
Kejadian di Makobrimob, lalu ada ledakan teror bom di Surabaya.
undang undang ini mau olor sudah dua tahun ya
Iya, tapi saya sih masih berprasangka baik sama presiden.
Tadi Anda sudah bilang reaktif tadi.
Ya kan, tapi saya masih berprasangka baik.
Ya, artinya barangkali presiden mau bilang, oh, cepat-cepatlah kalian bahas itu.
Nanti kalau kalian nggak selesai aku keluarkan perpu, kira-kira begitu.
Walaupun menurut saya juga nggak etis gitu.
Karena kecuali tidak ada undang-undangnya, dalam pengertian tidak sedang dibahas.
Ini kan sedang dibahas, sudah hampir selesai.
Lalu kemudian dikeluarkan Perpu itu kan artinya menurut saya mencederai kebersamaan yang selama ini sudah dilakukan.
Yang terbentuk di publik sekarang ini DPR ini lagi-lagi yang bikin molor sehingga banyak kejadian terorisme yang merajalela ini.
Nanti kita ulas lebih lanjut ya.
Bang Nasir, tetaplah bersama kami di Prime News.
Saya kutip ya pernyataannya Bang Nasir sedikit.
Terkesan suasananya deadlock tadi.
Tapi kita lihat dulu pernyataan kembali ya.
Kita lihat kembali pernyataan dari Presiden Joko Widodo terkait dengan revisi Undang-Undang Terorisme ini.
Kepada DPR dan kementerian-kementerian yang terkait.
Yang berhubungan dengan
Revisi Undang-Undang Tindak Pidana Terorisme yang sudah kita ajukan pada bulan Februari 2016 yang lalu.
Artinya sudah 2 tahun untuk segera diselesaikan secepat-cepatnya dalam masa sidang berikut, yaitu di 18 Mei yang akan datang.
Karena ini merupakan sebuah payung hukum yang penting bagi aparat, bagi Polri.
Untuk bisa menindak tegas dalam pencegahan maupun dalam tindak.
Kalau nantinya di bulan Juni, di akhir masa sidang ini belum segera diselesaikan.
Saya akan keluarkan.
ini sudah dua tahun
ini sudah dua tahun
Ini sudah 2 tahun.
Diajukan oleh pemerintah, tapi sampai sekarang belum selesai.
Bahkan Presiden tadi mengatakan kalau memang tidak kunjung selesai maka akan dikeluarkan Perpu.
Saya tidak tahu frame yang ada di benak Anda seperti apa.
Apakah memang ini Anda setuju bahwa kesan yang kemudian terlihat setelah pernyataan itu muncul?
Ini tidak kunjung selesai karena deadlock begitu di DPR.
Kalau dari ICJR sendiri kami memonitor ini dari awal yang 2016, termasuk kami juga diundang dalam rapat dengar pendapat umum.
Bersama masyarakat sipil yang lainnya, termasuk yang korban bom juga, bersama dengan Aliansi Indonesia Damai.
Itu kami monitoring, setelah itu ada rapat dengar pendapat bersama pemerintah.
Itu memang dalam satu tahun selama tahun 2016 itu adalah bagaimana DPR mendengar masukan dari masyarakat.
Terkait nanti ini RUU teroris ini harus seperti apa.
Termasuk yang apalagi SCJR paling soroti adalah hak hak korban.
Karena hak hak korban tidak ada dalam RUU teroris sebelumnya.
Maka kami yang dorong adalah bagaimana pemenuhan hak hak korban semudah mungkin.
Karena dulu basisnya putusan pengadilan.
Sedangkan kita lihat di Surabaya pelakunya mati semua, meninggal semua.
lalu di dua ribu tujuh belas
ICJR hanya fokus di soal korban ya?
Korban dan hukum acara juga, karena memang ada problem dulu.
Soal macetnya ini sempat jadi catatan sendiri tidak oleh ICJR?
Mengenai macet atau tidaknya, yang menjadi catatan ICJR adalah.
Macet ini kenapa? Berarti kan ada masalah.
Kita bahkan tidak mengetahui masalah macet ini kenapa.
Karena pembahasan RUU teroris ini tertutup.
tadi katanya sempat diundang itu konteks yang berbeda
Itu konteks yang berbeda sebelum pembahasan.
Karena RDPU dengan RDP itu belum masuk ke pembahasan.
Benar begitu kan Pak?
Jadi pas masuk ke pembahasan itu ada di awal 2000.
Selama tahun 2017 yang terbuka ini.
Kami bersama teman-teman korban.
Itu baru bisa memonitor di bulan Maret, setelah itu tertutup.
Juli tertutup lagi.
September tertutup lagi.
Oktober tertutup lagi sampai Desember.
Jadi memang terbatas.
Ya pantas bahwa media, masyarakat.
Di mana macetnya? Bahkan pemerintah Jokowi sendiri.
Presiden Jokowi sendiri.
Ingin mengetahui bagaimana macet.
Karena untuk mengetahui proses pembahasannya sendiri tidak transparan.
Ya, tapi kalau presiden bisa tanya ke menteri-menterinya.
kalau mau langsung
jadi itu bisa tanya soal dengan menteri hukum
Tertutup ini bagaimana soal tertutup?
Sebenarnya RUU ini lebih.
Hampir barangkali ya.
Sepertiga dari masa.
Masa yang kami gunakan itu.
Itu sebenarnya membuka diri kepada masyarakat.
Ya, mengundang seluruh pemangku kepentingan.
Siapa pun yang kami anggap layak dan patut untuk memberikan masukan.
Terkait dengan, karena ini soal-soal yang sensitif sebenarnya.
Karena di beberapa negara juga RUU ini lama pembahasannya.
Di Kanada sampai 3 tahun.
Di Inggris juga sampai 3 tahun.
Dan juga menimbulkan reaksi ketika itu diumumkan.
Hal-hal seperti ini kan harus benar-benar kita jaga.
Begitu. Kita juga tidak ingin kemudian terburu-buru.
Karena akan desakan-desakan ya.
Kita betul-betul jangan sampai kemudian nanti.
Pengabaian HAM ya.
Karena memang undang-undang ini semangatnya adalah bagaimana pendekatan keamanan.
Dan pendekatan hak asasi manusia.
Karena demokrasi itu kan menghadirkan supremasi hukum.
Dan menjunjung tinggi nilai-nilai hak asasi manusia.
Itu demokrasi.
Nah, jadi jangan sampai kemudian pendekatan keamanan mengabaikan dua hal ini.
Tapi jangan gara-gara dua hal ini kemudian kita takut.
Untuk melakukan misalnya pendekatan keamanan.
Nah, dua-duanya harus diseimbangkan.
Nah, ini nggak mudah sebenarnya untuk menyeimbangkan dua hal ini.
Karena ada pihak-pihak bilang, artinya mereka ingin.
Katanya teroris saya tidak pernah memandang HAM.
Kenapa kita harus kemudian menyujuki?
Hal-hal seperti ini kan negara harus melihat ini secara objektif.
Negara dalam arti kekuasaan yang ada kami di legislatif.
Dan pemerintah sendiri itu harus melihat ini secara objektif begitu.
Sekarang kita akan lihat kutipan pernyataan yang kami kutip.
Dari Menko Polhukam ya, Wiranto, terkait permasalahan.
Kalau tadi sebelumnya kita dengar pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Agar ini segera diselesaikan.

Kemudian memunculkan pertanyaan apakah selama ini macet karena diajukan 2 tahun.
Kok sampai sekarang belum selesai gitu.
Kita akan lihat pernyataan dari Menko Polhukam Wiranto.
Kutipan yang kami ambil dari kompas.com Selasa 15 Mei 2018.
Hari ini berarti.
Dari pihak pemerintah sendiri memang ada perbedaan paham.
Tapi sudah diluruskan masalah definisinya antara pihak TNI dan Polri.
Ini disampaikan hari Selasa 15 Mei 2018.
Yang pernyataan Presiden tadi kemarin.
Artinya memang sejauh ini seolah mengklarifikasi.
Memang ya ada persoalan di internal pemerintah sendiri.
Kalau tadi dijabarkan juga ya oleh Bang Nasir.
Bahwa memang ada persoalan perbedaan pandangan sendiri di internal pemerintah.
Itu antara siapa sebenarnya di internal pemerintah yang muncul di DPR waktu itu?
Ya, cara pandang melihat ancaman terorisme itu sendiri gitu loh.
Ya, internal pemerintah ini antara pemerintah yang mana saja nih, lembaga yang mana saja?
Ya, memang lebih kepada.
Apakah Kemenkumham berbeda dengan satu elemen?
Kalau Kemenkumham itu kan dalam tanda kutip jurubicara.
Sementara ini kan menariknya.
Pansus ini kan hanya ada dua komisi di dalamnya.
Ya, Komisi 1 dan 3 ya.
Komisi 1 dan Komisi 3.
Satu mitra kerja dengan polisi, satu mitra dengan TNI.
Artinya ini dua komisi yang mitra kerjanya berbeda.
Nah, sehingga kemudian masing-masing komisi ini kan berusaha ya melihat sesuai dengan perspektif mereka.
Ya, ada yang melihat bahwa ini.
Ini juga menyangkut dengan keamanan nasional, ancaman keamanan nasional.
Ya, ini bukan persoalan penegakan hukum semata.
Bahwa terorisme itu sudah menjadi ancaman nasional.
Ya, karena itu juga tentara misalnya ikut terlibat di dalamnya.
Mulai dari awal sampai kepada penindakan.
Nah, sehingga ini kan ada keberatan-keberatan.
Jadi perbedaannya antara TNI dan Polri maksudnya begitu?
Iya, jadi ada cara pandang seperti itu.
Cara pandang seperti itu melihat spektrum daripada terorisme itu sendiri.
Karena memang kalau kita merujuk kepada Undang-Undang.
Tentang pertahanan negara, undang-undang tentang TNI.
Dan juga kemudian Undang-Undang 15 2003 tentang terorisme ini.
Memang terorisme itu kan termasuk ancaman militer dalam konteks pertahanan negara.
Ancaman militer itu.
Dan itu bisa diselesaikan dengan operasi militer selain perang.
Nah, walaupun ada mekanisme dan syaratnya.
Nah, karena itu memang spektrum ini membuat kemudian cara pandangnya berbeda.
Tolong selesaikan dulu pemerintah. Selesaikan dulu cara pandang seperti ini.
Sehingga kemudian kita bisa sama sama membahas.
Jadi kami menunggu posisinya.
Menunggu bagaimana pemerintah menyamakan persepsi tentang hal ini.
Pantauan ICJR sendiri, apakah memang itu sebenarnya perbedaan pandangan dari TNI dan Polri saja?
Nanti kita ulas lebih lanjut setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Sekarang kita kembali lihat pernyataan dari Ketua DPR yang juga kami kutip dalam bentuk infografis ya.
Ya, ini kami kutip dari detik.com ya.
Ketua DPR Bambang Soesatyo mengatakan bahwa Presiden minta RUU anti terorisme selesai paling lambat bulan Juni.
Kami di DPR RI menegaskan.
Siap untuk ketuk palu di bulan Mei ini, tinggal pemerintah menyelesaikan masalah di internalnya.
Agar satu suara dalam menyikapi revisi Undang-Undang Anti Terorisme ini.
Kami sebenarnya dalam dialog pada malam hari ini sudah mencoba menghubungi dari pihak pemerintah.
Beberapa kali, termasuk salah satunya dari Kementerian Hukum dan HAM.
Untuk mengklarifikasi tentang hal ini.
Soal revisi undang-undang terorisme ini yang terjadi di persoalan internal di pemerintah sendiri.
Meskipun tadi Menko Polhukam Wiranto juga mengatakan.
Persoalannya sudah selesai.
Dan itu disampaikan hari ini ya kemarin.
Sementara presiden menyampaikannya kemarin, kenapa tidak selesai-selesai, kurang lebih seperti itu.
Kalau dari Anda melihat yang memantau berjalannya pembahasan undang-undang ini.
Apakah memang sangat sulit sekali ditemukan definisi yang sama?
Ketika itu antara TNI dan Polri soal apa namanya pengertian dan definisi undang-undang terorisme, definisi terorisme itu sendiri.
Pertama, mengenai definisi terorisme.
Itu memang di dunia internasional pun kesulitan.
Mendefinisikan apa yang dimaksud dengan terorisme.
Kalau tidak salah dalam catatan ICR itu ada usulan dari TNI yang disebutkan definisi terorisme itu.
Kurang lebih di situ ada disebutkan mengandung unsur tujuan politik dan ideologi kalau tidak salah begitu ya.
Sementara di kepolisian berbeda lagi soal itu.
Yang menjadi memang tiap-tiap internal, apalagi tadi definisi dari Polri dan TNI memang ada perbedaan itu.
Namun dari kami masyarakat sipil tetap hak asasi manusia itu harus tetap yang menjadi sorotan.
Dan di sini adalah model penegakan hukum sistem peradilan pidana, bukan model perang.
Ini yang harus jadi penekanan.
Karena memang Iya. Jadi tetap kepolisian ini harusnya.
Harus ranah kepolisian saja.
Boleh minta backup TNI, tapi itu di luar yang tidak dapat dijangkau oleh polisi.
Tapi untuk seperti penangkapan jangan sampai berlarut.

contoh kasus misalnya sebuah penangkapan
Seperti pengejaran Santoso ya di Poso ya.
Misalnya itu apakah kemudian sudah bisa melibatkan TNI di situ?
Untuk pelibatan TNI sendiri kami melihat ini hanya sebagai tetap bertanggung jawab kepada Polri.
Dan bentuknya di sini tetap harus ditekankan ya tadi.
Penegakan hukum sistem peradilan pidananya itu sendiri gitu.
Jangan sampai ya tadi model perang itu jangan.
jangan sampai di
jangan sampai di
Masukan seperti itu gitu.
Itu model keamanan nasional yang.
Yang baru dari undang-undang terorisme ini seperti apa?
Kalau di undang-undang yang lama kalau tidak salah pelibatan TNI itu kan dalam operasi militer selain perang itu ada di undang-undang TNI ya. Iya.
Dan itu di.
Ada beberapa tempat yang memang nanti akan dilibatkan TNI, misalnya menyangkut dengan keamanan kepala negara.
Kemudian juga kantor-kantor kedutaan besar kita di negara lain.
Dan juga kemudian kantor-kantor kedutaan besar negara asing yang ada di Indonesia.
Yang itu kemudian menjadi ancaman bagi teroris dan itu kemudian TNI ikut di dalamnya.
Nah, cuman memang kelebihan daripada revisi undang-undang ini ya seperti dikatakan oleh Ajeng tadi itu.
Bahwa ada pemihakan terhadap korban.
Bagaimana korban itu kemudian bisa direhabilitasi, kemudian diperhatikan oleh negara.
ada dalam undang undang ini ya
Dan juga soal ini apa namanya, bagaimana mengkriminalkan.
Ya, mengkriminalkan potensi-potensi.
Jadi selama ini kan apa namanya, polisi tidak bisa bertindak ketika mereka melihat ada sesuatu yang mencurigakan.
Dan itu barangkali diduga terkait dengan jaringan terorisme dan sebagainya.
Karena undang-undang yang lama tidak mengatur soal ini.
Nah, di revisi ini kita mengatur itu.
Mengkriminalkan potensi potensi itu.
Mengedepankan fungsi-fungsi intelijen tadi itu.
Ada informasi yang valid bahwa ada misalnya satu kelompok orang yang sedang latihan misalnya semi militer.
Ya, pakai senjata atau senjata mainan dan lain sebagainya.
Bajunya loreng atau dan sebagainya.
Nah, itu ketika misalnya ada informasi dari intelijen ya bahwa memang kelompok itu ya selama ini dipantau.
Bahwa ini bahagian dari jaringan atau terasosiasi dengan jaringan terorisme.
Nah, tentu saja informasi ini harus disahkan oleh pengadilan.
Sehingga itu menjadi salah satu bukti, ya, bukti permulaan yang cukup ya untuk kemudian dicari bukti lain sehingga bisa mentersangkakan orang-orang tadi itu.
Dengan sejumlah pasal seperti yang dinilai cukup kontroversial sebelumnya itu sudah selesai tentang yang sering dijuluki pasal Guantanamo.
Itu sudah selesai.
Sudah kita hilangkan ya.
Artinya sudah disepakati oleh pemerintah dan DPR.
Tidak ada karena itu berpotensi.
Ya, untuk melanggar hak asasi manusia.
Ya, karena itu memang kita ingin memagari.
Ya, jadi memagari ini juga untuk menyelamatkan penegakan hukum sebenarnya.
Bukan ingin membatasi aparat penegak hukum.
Seolah-olah ada kesan ketika kita ingin membuat definisi, kita ingin membatasi gerak aparat.
Padahal tidak Seperti itu.
Untuk kemudian mereka tidak bertindak sewenang-wenang.
Nah, karena itu definisi menurut kami penting untuk memperkecil subjektivitas penegakan hukum terhadap terorisme.
jadi memang sampai sekarang yang belum clear itu memang soal definisi mas
Iya, itu belum clear soal.
Tapi menurut Anda itu tidak menjadi
Menurut saya seperti yang dikatakan oleh Pak Bambang Soesatyo, saya yakin memang bulan Juni ini akan selesai.
Baik, catatan terakhir dari revisi undang-undang terorisme yang katanya akan diketuk palu bulan Juni ini, menurut Anda?
Masih banyakkah yang kurang?
Mengenai definisi korban.
Korban ini hanya terfokus di korban peledakan.
Tapi tidak mencakupi korban salah tangkap.
Itu harus fair.
Karena orang yang salah tangkap pun harus dia mendapat rehabilitasi nama baiknya sendiri.
Selama ini memang tidak menjadi sorotan ya.
Jadi salah tangkap itu ya.
Dan korban ini sendiri pemenuhannya yang tadi saya kritisi itu adalah yang kami dari ICJR kritisi adalah mengenai mekanisme restitusi itu tidak akan efektif.
Karena itu tidak akan dilakukan oleh para pelaku untuk membayar.
Pasti pasang badan.
Yang kedua, kompensasi jangan sampai lewat putusan pengadilan.
Karena akan menyulitkan ditambah pelakunya juga sudah meninggal.
jadi tidak mungkin terwujud maksudnya ya kompensasi
Betul, kompensasinya dimudahkan.
Melalui misal dari.
Ini tidak hanya medis ya, tapi juga psikososial, psikologi juga.
Rumah sakit-rumah sakit jangan sampai menyulitkan.
Dan negara di sini berkewajiban untuk mengaturkan itu semua.
Jadi korban ini tidak hanya korban ledakan, tapi juga korban salah tangkap.
Korban yang salah tangkap yang juga di sisi lain.
Ya, makanya kita buat definisi untuk menghindari itu.
Jadi kenapa kita buat definisi supaya tidak ke mana-mana.
Jadi karena begini.
Ada orang yang.
Kalau Anda sendiri dari fraksi.
PKS kira kira setuju yang mana ya?
Ada istilah ideologi dan tujuan politik itu.
Ya, memang sebenarnya kan kita yang membedakan antara terorisme dan aksi terorisme.
Jadi itu harus kita bedakan.
Makanya kan terorisme, teror, ya, kelompok teroris dan tindakan teror itu juga berbeda.
Nah, makanya kita ingin mencoba membedakan antara terorisme dengan aksi teror.
Jadi terorisme itu apa?
Kemudian juga aksi teror itu apa?
Jadi dengan demikian.
Itu akan membatasi, mudah-mudahan dengan ada definisi tadi itu.
Potensi untuk salah tangkap ke depan itu bisa diminimalisir gitu loh.
Selama ini kan tidak.
Dicurigai ambil, padahal bukan.
Tapi kalau nggak diambil juga apa artinya ada gambling di situ.
Nah, makanya kita juga mengatur.
Mengatur kriminalisasi terhadap potensi-potensi tadi itu.
Misalnya di sini kita atur misalnya mengatur kriminalisasi terhadap setiap orang yang punya maksud dan akan melakukan terorisme di negara lain.

Setiap orang yang merencanakan, menggerakkan atau mengorganisasikan tindak pidana teroris dengan orang yang berada di dalam negeri dan atau di luar negeri atau di negara asing.
Jadi kita mengkriminalkan orang tapi dengan apa tadi informasi yang valid tadi itu.
Oke, baik, kita tunggu saja nanti bergulirnya ini seperti apa.
Diketuknya apakah memang benar sesuai waktu.
Sesuai, saya yakin sesuai.
Kalau tidak nanti keluar perpu ini.
Baik, terima kasih Bang Nasir Jamil.
Terima kasih juga Mbak Ajeng telah bergabung bersama kami di Prime News malam ini.